Bali sukses menjadi tuan rumah kejuaraan dunia selancar Corona Bali Protected 2018 di Pantai Keramas Gianyar, Bali.
Keluar sebagai juara pertama, pria peselancar asal Brasilia dan peselancar wanita dari Amerika Serikat.
Peselancar pria asal Brazil Italo Ferreira dan peselancar wanita asal California, Amerika Serikat.
Lakey Peterson berhasil menjuarai Indonesia Surf Series yang digelar World Surf League bertajuk Corona Bali Protected.
Di Pantai Keramas, Gianyar, Bali, Minggu 3 Juni 2018.
Kejuaraan yang didukung Kementerian Pariwisata ini berlangsung sejak 27 Mei.
Diikuti 38 peselancar pria dan 18 wanita kelas dunia.
Keduanya mendapat poin tertinggi, yakni Italo Ferreira mencapai 24,995 poin mengalahkan pesaingnya di babak final.
Sementara peselancar wanita Lakey Peterson asal Amerika.
Meraih 35,630 poin mengalahkan Stephanie Gilmore asal Australia dengan 34,235 poin.
Dipilihnya Bali sebagai tuan rumah kejuaraan dunia selancar seri kelima tahun ini.
Sekaligus memperkenalkan potensi selancar sebagai daya tarik wisatawan mancanegara.
Seperti kita lihat di final ini, walaupun di awal hari ombak agak kurang muncul.
Tapi alhamdulillah akhirnya ombak muncul, bahkan ada nilai 10 point.
Ada nilai 10, berarti itu ombaknya benar-benar menyediakan prasarana untuk servernya untuk akrobat.
Untuk melakukan gerakan-gerakan yang sulit dan makanya keluar angka-angka 10 dan di final bahkan angkanya ada yang.
Ada angka 9,3, ada 9,2, berarti itu pertandingan ini sukses.
Para pemenang Corona Bali Protected 2018 yang juga merupakan juara dunia selancar peringkat 5 besar dunia.
Sangat mengagumi keindahan.
Pantai dan ombak khususnya di Bali yang cukup menjanjikan bagi peselancar kelas dunia.
Sejak diselenggarakan 27 Mei lalu, pengunjung yang menyaksikan kejuaraan selancar dunia ini membludak.
Bahkan kegiatan ini disiarkan langsung secara online dengan kurang lebih 4 juta penonton online setiap harinya.
Puluhan peselancar dunia yang berlaga di ajang ini berasal dari kurang lebih 10 negara.
Di antaranya Amerika Serikat, Brazil, Jepang, Prancis, Afrika Selatan, Belanda, dan Australia.
Dengan total hadiah yang diperebutkan senilai hampir 13 miliar rupiah.
Selain digelar di Pantai Kramas Gianyar, Bali,
Event World Surfing League juga akan dilakukan di beberapa objek wisata surfing terkenal di Indonesia.
Di antaranya Pantai Krui Lampung, Mentawai Sumatera Barat, Nias Sumatera Utara,
Pulau Rote, NTT, dan kawasan di Pulau Sumbawa Barat, Nusa Tenggara Barat.
Ayu Ngurah Dewi, Gianyar, Bali.